Keindahan Bali yang sudah terkenal ke seluruh dunia.
Menggerakkan seorang pecinta alam dan pemerhati binatang asal Australia.
Nigel Mason, untuk membuka wisata tur di Bali.
Namun bukan sembarang tour.
Melainkan tur dari ketinggian menggunakan helikopter mengelilingi Pulau Dewata.
Dengan helikopter yang ia miliki.
Beberapa destinasi dibuka oleh Mason dari Kuta.
Seperti ke Ubud, ke Kintamani, ke Uluwatu, Nusa Penida,
Bahkan keluar Bali seperti ke Senggigi dan Gunung Rinjani di Lombok.
Mason telah memiliki bisnis helikopter sejak 2000.
Namun insiden bom Bali pada 2002 dan 2000.
Memaksa Mason untuk menghentikan sementara usahanya itu.
Now we feel that in this era that Bali is booming again. We've got big, big tourism numbers happening again. We've got a lot of different things.
Happening in Bali, but it's time for us to bring back the helicopter adventures.
Because traffic is bad.
And I think Bali has sort of got to the stage where it's stagnated.
A bit. Needs some new life into it.
Little bit of a new adventure, and we feel.
That the helicopter adventures are going to be something quite unique.
Mason memiliki alasan mengapa ia memilih Bali sebagai tempat bisnisnya berada.

In the world. It's a unique.
Island. Even in Indonesia, it's unique.
Unfortunately, the world doesn't know about all of Indonesia.
It knows mostly about Bali.
However, Bali is the jumping off spot for the rest of Indonesia.
Everybody's heard of Bali.
That is the trick to getting people to Indonesia.
Get them to Bali.
Then the rest of Indonesia is easy to sell. Bila Anda.
Berminat, keindahan Bali dari langit ini dapat dinikmati dengan harga 15 juta hingga 65 juta rupiah untuk satu kali perjalanan.